Mereka pasti bersembunyi di goa ini.
Tentu saja, Mahesa.
Kita harus masuk ke dalam gua itu.
Kalau Nyimas Rara Santang sedang terluka.
Untuk mengalahkan Raden Walang Sungsang.
Kita bisa menyatukan kekuatan, Mahesa.
Kita harus menemukan mereka.
Kita bisa menghabisi anak Siliwangi dengan mudah.
Ada buah pisang.
Akhirnya aku bisa menemukan makanan.
Pasti pisang itu sudah ada yang memilikinya.
Apakah kamu tidak suka kalau aku ada di sini?
Bukannya aku tidak suka.
Tapi tidak baik.
Jika kita yang berlawanan jenis hanya berdua ada di sini.
Karena orang ketiganya adalah setan.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan pergi.
Minumlah ramuan obat ini.
Untuk menyembuhkan luka-lukamu.
Terima kasih, Raka.

Nya.
kita harus berbicara
semoga rinduan itu atau tidak
Ujian buatku.
Sejak
beliau tak boleh memilih

Aku sudah memutuskan untuk mengikhlaskan mereka bahagia.
Lalu sekarang tiba-tiba muncul seseorang yang sangat mirip dengan Rai Subanglarang.
Tapi hanya raga mereka yang sama.
Sampai kapan pun, Rai Subang Larang hanya satu.
Tidak akan pernah digantikan oleh orang lain.
Aku sudah berjanji.
Tidak akan mengganggu kebahagiaan Rai Subang Larang dan Rai Siliwangi.
Dan aku akan menepati janjiku.
Sampai kelak aku mati.
Siapa yang akan menolongmu?
Sebenarnya apa maumu?
Kenapa kau menggangguku?
Kau tidak perlu tahu.
Sekarang kau harus ikut aku.
Kau tidak boleh menggagalkan rencanaku.
Jangan ganggu dia. Dia sudah tidak berdaya.
Tidak semudah itu.
Hadapi dulu jurusku ini.
jangan ganggu dia
Aku
jangan ganggu dia
jangan ganggu dia
Aku akan menang.
Aku.
jangan ganggu dia
jangan ganggu dia
Oh.
Hehehe.
jangan ganggu dia
jangan ganggu dia
jangan ganggu dia
jangan ganggu dia
jangan ganggu dia
jangan ganggu dia
jangan ganggu dia
Aku.
jangan ganggu dia
jangan ganggu dia
jangan ganggu dia
Tenaga dalamnya sangat tinggi.
Setara dengan tenaga dalam Siliwangi.
Aku harus segera menyelamatkan orang itu.
Mereka melarikan diri. Aku tidak bisa mengejar mereka.
Kalau Siliwangi tahu, ini berbahaya.
Aku harus segera kembali ke Pajajaran.
Diman, kejar Ratu Kentring Manik.
Tangkap dia hidup-hidup.
Siapa pun yang menghalangi, habisi saja.
Walaupun wajah kalian ditutup, aku tahu.
ini kasar menurut saya
Aku.
tidak kau lupa dari perori haver ini right here kita harborai
arthur bayi kalian
Aku akan menang.
Aku.
Paman, sudah paman.
Paman, kita harus segera ke Kikubu.
Daripada kita melibatkan hal seperti ini.
Ini hanya sebuah halangan kecil.
Yang bisa diurus nanti, Paman.
Mari kita bawa barang bukti itu ke Ki Kuwu.
Kita berada di mana?
Sedang berada di gua nih, Mas.
Hanya gua inilah.
Tidak apa-apa, Kamandaka.
Terima kasih telah menyelamatkanku.
Suara apa itu?
Jangan-jangan itu suara mereka, Kamandaka.
Apa yang harus kita lakukan?
Apakah kita harus melawan mereka?
Jangan, Nimas.
kita bersembunyi saja
mereka pasti bersembunyi di gua ini
Bersembunyi di goa itu.
Tentu saja, Mahesa.
Kita harus masuk ke dalam gua itu.
Kalau Nyimas Rara Santang sedang terluka.
Sementara untuk mengalahkan Raden Walang Sungsang.
Kita bisa menyatukan kekuatan, Mahesa.
Kita harus menemukan mereka.
Kapan lagi, Mahesa?
Kita bisa menghabisi anak Siliwangi dengan mudah.